Sebuah pohon tumbang di Jalan Raya Supriyadi Susukan Ciracas, Jakarta Timur, Selasa sore.
Pohon melintang hampir menutup seluruh jalan dari Kampung Rambutan menuju Jalan Layang Pasar Rebo.
Petugas PPSU Kelurahan Susukan dikerahkan untuk melakukan evakuasi.
Pemindahan pohon dilakukan secara manual dengan memotong batang menjadi beberapa bagian.
Pohon tumbang ini disebabkan oleh terjangan angin kencang dan hujan dengan intensitas tinggi.
Selain itu, sebuah spanduk dan pelang minimarket turut terlepas akibat disapu angin kencang.
Di lokasi lain, turap dan fondasi rumah di aliran Sungai Borongan di Desa Borongan, Kecamatan Polanharjo, Klaten, Jawa Tengah longsor.
Dimintai konfirmasi pada Selasa siang, pemilik rumah Sri Fajaria menjelaskan tanah longsor terjadi karena banjir besar yang terjadi pada Jumat 4 Maret.
Pada saat peristiwa itu terjadi, semua penghuni rumah sedang tertidur dan terdengar suara gemuruh dari ruang belakang.
Setelah dicek ternyata tiga ruang, dapur, garasi, dan kamar mandi sudah longsor.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa.

BPBD Klaten masih menghitung total kerugian.
Hujan deras disertai angin kencang yang melanda Kota Depok membuat baliho iklan menimpa 5 ruko.
Di kawasan Cimanggis, Depok, Jawa Barat pada Selasa sore.
Petugas mengevakuasi besi baliho dengan cara memotongnya menggunakan peralatan khusus.
Evakuasi memakan waktu hampir 7 jam karena baliho terbuat dari besi berdiameter besar.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menyebut hujan deras disertai angin kencang di Jabodetabek pada Selasa sore.
Dipicu oleh aktivitas awan konvektif jenis cumulonimbus.
BMKG memprediksi cuaca buruk.
Dengan kondisi serupa masih akan terus terjadi di wilayah Jabodetabek hingga April mendatang.
Kejadian angin kencang yang terjadi di wilayah Jabodetabek dalam beberapa hari terakhir.
Dipicu oleh adanya aktivitas awan konvektif jenis cumulonimbus.
Yang dapat menghasilkan hujan yang dapat disertai kilat atau petir dan juga angin kencang.
Petugas mengimbau masyarakat agar tetap waspada karena cuaca buruk dengan kondisi serupa.
Masih akan terus terjadi di wilayah Jabodetabek hingga April mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.